Calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengaku ada pihak yang meminta dirinya mundur dari pencalonan di Pilkada DKI Jakarta.
Namun Ahok menegaskan dirinya akan jalan terus dalam pilkada kali ini.
Kasus ini juga menjadi perhatian Ketua DPR Ade Komarudin yang juga kader Golkar, partai pendukung Ahok.
Makanya saya selalu menghimbau, menginginkan agar proses pengadilan terhadap Pak Ahok itu berjalan secara adil.
Rasa keadilan masyarakat jangan sampai tidak diperhatikan oleh aparat penegak hukum.
Karena itulah kuncinya.
Kuncinya bagi penyelesaian ini secara keseluruhan.
Ketua PBNU yang juga anggota Dewan Pertimbangan Presiden Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Meminta agar proses penyelidikan kasus dugaan penistaan agama dilakukan secara proporsional.
Ia menilai polisi sebelumnya bersikap lamban dalam mendalami kasus yang menimpa calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama.
Hasyim Muzadi menilai kelambanan berpotensi membuat penyidikan diboncengi penumpang gelap.
Yang bisa membuat memperkeruh situasi politik nasional.
Ini dicabut, nah semuanya akan reda.
Kalau ini tidak, saya khawatir tumpangan-tumpangan yang numpangi circle ini.